Selasa malam hingga Rabu dini hari menjadi puncak dari arus balik Lebaran di wilayah Semarang, Jawa Tengah.
Sebanyak 18.000 kendaraan melintasi pintu tol Banyumanik.
Kepolisian membuka pintu tol darurat untuk mengurai kemacetan.
Dan koresponden CNN Indonesia Maria Sarjana akan melaporkan langsung dari Semarang, Jawa Tengah.
Maria, selamat pagi. Bagaimana situasi arus balik saat ini di sana?
Selamat pagi Frida, arus balik yang terjadi di sekitar Semarang.
Ini Anda bisa melihat di belakang saya, tempat saya berdiri ini adalah di Simpang Krapyak.
Ini ada dua percabangan jalan, Frida.
Kalau ke kanan atau lurus ini akan melalui Pantura dan sedangkan yang membelok kiri ini akan melalui tol darurat.
Yang kemudian akan menuju ke kawasan Jakarta dan juga sejumlah wilayah di Jawa Barat.
Anda bisa melihat di sini, Frida, bagaimana situasinya.
Saat ini kalau dibandingkan dengan hari kemarin, maka ini adalah antrian kendaraan, maksud kami lalu.
Lalu lintas kendaraan yang cukup ramai dibandingkan hari kemarin pada pukul atau jam yang sama.
Dan kemudian ini memang ada terus-menerus anggota kepolisian melakukan pemantauan di sini.
Karena kerap kali ada pengendara yang kemudian ragu-ragu untuk melintas.
Ini untuk memilih melalui jalur Pantura atau memilih melalui jalur tol darurat.
Yang kemudian menuju ke arah Jakarta dan juga wilayah di Jawa Barat.
Bahkan tadi saya juga sempat melihat di sini ada kendaraan yang kemudian bingung dan sempat berhenti di tengah persimpangan.
Dan ini cukup membahayakan sehingga kemudian diarahkan oleh aparat kepolisian untuk memilih jalur menuju tol darurat.
Dan memang untuk jalur Pantura sendiri, Frida, di tempat saya ini, di persimpangan ini,
Memang truk dan juga bus atau kendaraan berat.
Harus melalui Pantura.
Karena memang tol darurat tidak bisa difungsikan untuk dilalui oleh kendaraan berat.
Dan kalaupun ada kendaraan berat yang melintas, ini akan memperpanjang antrean kendaraan yang dimungkinkan terjadi.
Nanti di kawasan Batang, yaitu di kawasan Jembatan Kalikuto.
Karena memang terusan dari wilayah tempat saya berdiri ini adalah langsung ke Krapyak.
Kemudian masuk ke tol darurat yang kemudian akan keluar ke Brebes exit atau Brexit.
Dan kemudian untuk melakukan rekayasa lalu lintas.
Yang dilakukan untuk mengantisipasi adanya kepadatan.
Ini di Tol Tembalang, kemudian di Tol Manyaran juga sudah tidak lagi dipungut biaya.
Atau tidak perlu lagi tap karena semua tap hanya terpusat pada tol Banyumanik saja.
Sehingga ini memudahkan para pemudik yang akan kembali ke daerahnya untuk segera dapat melewati tol ini.
Dan karena kita tahu bersama, Frida, bahwa biasanya kemacetan justru berada di gate-gate masuk maupun keluar tol.
Karena ada proses tap dan kemudian juga ada proses pembayaran di situ.
Tidak hanya itu, Frida, memang untuk mengantisipasi ini di setiap tol di Banyumanik.
Dan juga di setiap tol yang dilewati di Semarang ini sudah ada petugas khusus yang kemudian door to door.
Atau datang langsung ke mobil-mobil yang mengantre untuk kemudian mentap secara langsung di situ.
Sehingga ini juga memudahkan para pengendara untuk tidak perlu berhenti terlalu lama.
Terima kasih atas informasi.
Maria Sarjana melaporkan langsung dari Semarang, Jawa Tengah.
Dan demikian Go Mudik pukul 9 pagi ini.
Saksikan terus pantauan arus mudik setiap jam di CNN Indonesia.
Anda juga bisa mengunduh aplikasi GoMudik untuk platform Android di Google Play.